Pemerintah resmi memperpanjang pemberlakuan pembatasan masyarakat atau PPKM skala mikro.
Pada Sabtu kemarin, Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Airlangga Hartarto mengatakan,
PPKM diperpanjang dari yang akan dimulai dari tanggal 23 Februari hingga 8 Maret 2021.
Menurut Airlangga, selama pemberlakuan PPKM dan PPKM Mikro,
Jumlah kasus aktif secara nasional mengalami penurunan hingga 17,27% dalam sepekan. Tentu kalau kita lihat capaian-capaian secara kasus aktif, kita lihat dari chartnya dalam 2 minggu terakhir memang terjadi penurunan di berbagai provinsi, baik itu di Jakarta, Jawa Barat, Banten, Bali, kemudian juga di Yogyakarta maupun di
Jika merujuk pada data yang dirilis oleh pemerintah.
Pertanggal 21 Februari 2021 tercatat 7.300 kasus positif COVID-19.
Sehingga total orang terkonfirmasi positif sebanyak 1.278.653 orang.
Selama PPKM memang ada perbaikan.
Namun, hal itu tidak bisa dibilang signifikan karena program tersebut tidak cukup menyelesaikan masalah pandemi yang saat ini terlanjur membesar.
Dan masalahnya untuk pandemi, kita ini bukan masalah merespon atau melakukan program saja.
Tapi kita itu punya musuh. Apa itu musuhnya? Waktu.
Waktu ini, kalau kita kecepatan kita ini kecepatannya 1/5.
Kecepatan dari virus ini yang berpola eksponensial menyebar.
Ya kita nggak bisa sampai kapan pun mengejar virus ini. Ini yang terjadi.
Klaim pemerintah yang menyebutkan bahwa PPKM skala mikro berhasil menurunkan kurva penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Harus dikritisi karena testing di Indonesia semakin menurun.
Pada hari Minggu 21 Februari tercatat hanya 29 ribu orang yang dites.
Jumlahnya makin menurun dibandingkan minggu lalu yang mencapai angka lebih dari 35 ribu orang.
Irin Wardani, Jakarta.